Ya, hari ini tiga pimpinan baru DPR MPR dilantik.
Ini merupakan amanat Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2008.
Tentang MD3 yang dibuat oleh DPR sendiri.
Dan kali ini kami akan membahasnya dari sisi anggaran negara.
Bergabung bersama kami dari luar studio.
Sebastian Salang, Koordinator Formapi.
Selamat sore, Bang Sebastian.
Ya, selamat sore, Mbak Eva.
Iya, Bang Sebastian.
Pada saat pelantikan sudah ada kontroversinya begitu ya.
Tapi kemudian kita sekarang bahas dari sisi anggarannya.
Dengan adanya penambahan 3 wakil ketua MPR baru,
Anggaran untuk tiga pimpinan baru ini penambahannya sebesar apa?
Yang jelas memang sudah sejak awal.
Jangankan waktu pelantikan.
Waktu proses pembahasan Undang-Undang MD3 yang baru ini,
Itu sudah menimbulkan kontroversi.
Ya. Nah.
Salah satu faktor penting kenapa publik menolak.
Alasan yang paling kuat itu soal penambahan anggaran.
Penambahan fasilitas negara gitu.
Yang nanti akan diberikan kepada pimpinan MPR yang baru.
Begitu. Ya, hitung-hitungannya, Bang Sebastian.
Selain tambahan.
Ya, hitung-hitungannya seperti apa konkretnya?
Kalau bisa ditaksir.
Begitu nilainya.
Kita belum bisa memastikan persisnya tambahannya berapa.
Tetapi untuk tiga pimpinan MPR yang baru.
Nilainya tentu penambahannya hampir ratusan miliar gitu.
Ratusan miliar begitu ya?
Baik, kalau kemudian.
Kita bicara tentang penambahan ini artinya.
Karena memang ada kebutuhan untuk ada penambahan 3 wakil ketua MPR.
Oh iya, terang aja pasti ada penambahan.
Karena menambah satu pimpinan saja.
Itu sudah menambah satu tunjangan.
Masih bertambah, fasilitas.
Pengamanan pasti bertambah.
Lalu kemudian fasilitas protokoler pasti bertambah.
Lalu kemudian fasilitas bagi seorang pimpinan untuk macam-macam hal itu pasti ditambah.
Anda hitung saja untuk MPR yang minimal sekali setahun bersidang.
Itu harus memiliki 8 pimpinan.
Maka ini konsekuensi anggarannya luar biasa.
Dan ini tentu menimbulkan pemborosan yang luar biasa.
Kita tidak menemukan ada korelasi yang jelas antara penambahan pimpinan yang demikian banyak itu dengan kinerja.
Karena ya MPR sendiri sebetulnya kerjanya apa?
nah itu dia yang ingin saya tanyakan

fungsi dan tugasnya itu sebetulnya apa
Didengung-dengungkan selama ini adalah.

Sosialisasi empat pilar.
Itu istilah yang waktu itu sangat populer dimunculkan oleh Pak Taufik Kemas gitu.
Nah, sekarang ini mungkin istilahnya berubah, tapi salah satu tugas yang dilakukan oleh MPR itu adalah sosialisasi Pancasila.
Begitu. Pertanyaannya kemudian, apakah tugas ini hanya dilakukan oleh pimpinan MPR?
Tidak, itu dilakukan oleh semua anggota MPR.
Yang notabene adalah anggota DPR dan juga anggota DPD gitu.
Jadi nggak ada hubungan sama sekali dengan penambahan pimpinan gitu.
Baik, kalau kemudian ada kritik yang mengatakan.
Ini anggota dewan ibaratnya membuat lapangan kerja untuk mereka sendiri.
Anda sepakat dengan opini seperti itu?
Lebih dari sekedar itu.
Undang-Undang MD3 ini dirancang hanya sekedar untuk memenuhi hasrat kekuasaan.
Dari sejumlah elit partai atau elit fraksi yang ada di DPR.
Nah, tambahan pimpinan MPR tidak punya argumentasi rasional.
Selain hanya sekedar untuk memenuhi hasrat kekuasaan dari sejumlah pimpinan dari partai atau petinggi partai.
Yang selama ini belum masuk ke pimpinan.
lalu kemudian di dpr mereka tidak masuk ke pimpinan
Mereka hanya menjadi anggota DPR biasa.
Nah, mereka-mereka ini punya ambisi supaya mendapatkan fasilitas khusus gitu dari negara.
Dan salah satu caranya menjadi pimpinan MPR gitu.
Selain argumentasi itu, nggak ada argumentasi lain yang bisa ditunjukkan oleh DPR ketika mereka merancang Undang-Undang MD3 ini.
Artinya undang-undang ini sangat menguntungkan DPR begitu ya?
Oh iya, memang undang-undang ini dibuat, terutama perubahan yang terakhir ini.
Memang semata-mata hanya untuk memenuhi hasrat kekuasaan atau libido berkuasa dari sejumlah elit dari partai-partai politik gitu.
Bagi partai yang waras, bagi partai yang rasional melihatnya.
Mereka menyatakan penolakan.
Nah, ini kan gambaran bahwa memang tidak ada argumentasi yang waras.
Yang bisa menerima argumentasi kenapa ada penambahan pimpinan MPR sampai hari ini jumlahnya 8.
Dan ini hanya berlaku sampai tahun 2019.
Lalu setelah 2019 dia kembali lagi.
Ini sesuatu yang sangat.
Sangat menyebalkan sesuatu yang dirancang sama sekali tanpa visi gitu.
Yang jauh ke depan.
Tapi ini adalah kompromi jangka pendek untuk.
Tadi untuk menjawab kebutuhan kehausan kekuasaan untuk jangka pendek saja gitu.
Dan ini mestinya tidak perlu terjadi, tapi di DPR kita hal itu terjadi.
Undang-undang dibuat semata-mata merupakan kompromi kepentingan sesaat dari elit partai.
Tapi apa pun yang terjadi saat ini, pimpinan baru MPR harus dilantik karena memang sesuai dengan amanat undang-undang.
Lalu jalan satu-satunya yang bisa dilakukan seperti apa, Bang Sebastian?
Tapi dijawab setelah jeda, kami akan jeda terlebih dahulu.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Dialog akan kami lanjutkan usai jeda berikut ini.
Ya, masih bersama kami Sebastian Salang, Koordinator Formapi.
Bang Salang, kalau kemudian kita tarik dulu dengan peristiwanya hari ini di saat pelantikan ada satu fraksi yang tidak hadir, fraksi P3.
Apakah ini akan berimplikasi hukum terhadap pelantikan dari tiga pimpinan baru MPR ini?
Sebetulnya kalau implikasi hukumnya tidak.
Tetapi dengan ketidakhadiran fraksi P3 itu sebetulnya memberikan sign bahwa memang ada persoalan berkaitan dengan penambahan pimpinan MPR ini.
Apakah pimpinannya dilantik ini sah? Mereka tetap sah gitu ya. Karena bagaimanapun ini undang-undang sudah disahkan, lalu kemudian sudah ada nomornya dan ini memang terus berjalan gitu.
Problemnya kemudian apakah orang-orang yang dilantik ini sekarang ini kan proses judicial review yang dilakukan oleh masyarakat ini kan sedang berjalan.
Kalau nanti judicial review ternyata berkaitan dengan pasal pimpinan DPR, pimpinan MPR, dan pimpinan DPD ini dikabulkan oleh
Mahkamah Konstitusi, maka otomatis pelantikan hari ini gugur dengan sendirinya.
Jadi menurut saya memang MPR juga terlampau tergesa-gesa membuat keputusan untuk segera melantik pimpinan.
Tapi apakah memang ada pilihan untuk tidak segera melantik karena memang sesuai dengan amanat undang-undang?
Memang harus ada 8 pimpinan begitu di lembaga MPR.
Ya, betul, betul. Betul, ini kan memang perintah Undang-Undang MD3.
Nah, Undang-Undang MD3 ini kan baru berlaku, dinyatakan berlaku setelah 30 hari karena Presiden Jokowi tidak mau menandatangani, begitu.
Nah, sekarang sudah 30 hari.
Tapi di sisi yang lain, undang-undang ini sedang digugat di Mahkamah Konstitusi.
Bahwa MPR tetap menjalankan tugasnya.
Melantik pimpinan MPR.
Tetapi mereka tetap bersiap-siap untuk menerima konsekuensi yang lain, konsekuensi hukum yang lain.
Apabila nanti ternyata Mahkamah Konstitusi mengabulkan permohonan judicial review yang dilakukan oleh masyarakat, begitu.
Karena ketika undang-undang itu pasal yang terkait dengan pimpinan dibatalkan oleh Mahkamah Konstitusi.
Begitu, terutama berkaitan dengan penambahan jumlah pimpinan.
Ya, penambahan jumlah pimpinan ini tidak sah.
Gitu. Nah, Anda bayangkan orang yang sudah dilantik sekarang sudah gagah-gagah gitu ya.
Menyandang predikat sebagai pimpinan MPR, tiba-tiba beberapa hari ke depan dibatalkan kembali gitu.
Nah, ini konsekuensi.
Tapi ya ini adalah realitas politik dan konsekuensi logis gitu dari proses yang mereka ambil hari ini.
Baik, opini Anda, mengapa kemudian pimpinan MPR ini begitu tergesa-gesa begitu ya melantik tiga pimpinan baru?
Tidak menunggu begitu.
Kalau seperti Anda katakan tadi, menunggu saja hasil uji materi sehingga sudah tidak ada masalah dan tidak ada implikasi hukum lagi ke depannya.
Oh ya, terang aja bagi sejumlah partai yang apa.
Merasa mendapat keuntungan dari penambahan pimpinan ini, pasti mendesak Ketua MPR untuk segera melantik.
Karena bagaimanapun ketika mereka dilantik, saat ini juga mereka sudah mendapat fasilitas khusus yang diberikan oleh negara.
Mulai sejak mereka dilantik hari ini juga mereka sudah mendapat pengamanan.
Ke mana-mana mereka pakai forwarder.
Lalu kemudian dapat jatah rumah di
kemudian dapat jatuh rumah dinas
Dan fasilitas-fasilitas yang lainnya.
Nah, tentu ini yang kuat sekali menggoda mereka-mereka yang dilantik gitu ya.
Semakin lama ditunda pelantikannya, semakin lama juga mereka mendapatkan fasilitas istimewa yang tadi saya jelaskan itu. Gitu.
Karena itu secara politik menurut saya wajar saja mereka.
Mempercepat proses pelantikan ini.
Bahwa di kemudian hari ada konsekuensi hukum yang lain kalau ternyata dibatalkan oleh Mahkamah Konstitusi.
Ya itu mereka harus siap juga menerima kenyataan itu.
Baik, dan dengan anggaran ratusan miliar rupiah itu ya, seperti yang Anda katakan Bang Sebastian.
Terakhir, dengan dilantiknya tiga pimpinan baru MPR ini.
Bagaimana kemudian implikasinya terhadap
Kondusivitas atau dinamika yang ada, situasi politik yang ada di rumah dewan, di anggota dewan?
Ya, Bang Sebastian.
Anda masih mendengar saya? Ya, halo.
Ya, terakhir, bagaimana kemudian pelantikan tiga pimpinan baru MPR ini bisa akan mempengaruhi situasi di parlemen akhirnya?
Sebetulnya tidak ada perubahan apa pun di parlemen ya.
Dalam arti tidak ada perubahan dinamika politik.
Tidak ada perubahan dalam arti kerja MPR akan berubah, DPR akan berubah, sama sekali nggak ada.
Semuanya berjalan seperti biasanya.
Yang ada itu hanyalah.
Gerombolan pimpinan MPR itu makin bertambah.
Yang terparkir di gedung MPR itu ada 8 pimpinan.
Delapan regu pengawalan.
Untuk MPR saja.
Ditambah lagi 6 regu pengawalan untuk DPR.
Empat regu pengawalan untuk
Anda bayangkan perubahan yang luar biasa itu di DPR dari segi pengamanan saja.
Dan berapa uang negara yang dialokasikan untuk urusan pengamanan aja.
Dari apa namanya pengawalan itu.
Belum lagi fasilitas-fasilitas yang lain.
Yang berubah hanya itu.
Secara substansial sama sekali.
Tidak ada perubahan.
Apalagi yang berkaitan dengan kepentingan publik.
Saya yakin betul.
Nggak ada perubahan apa pun.
Tidak akan ada perubahan apa pun.
Baiklah Sebastian Salang.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.